Aldebaran Alfahri ngelakuin apa pun itu pasti ada alasannya.
Lo nyembunyiin sesuatu.
Gue anggap lo seperti abang gue sendiri, keluarga gue sendiri.
Untung aja tadi ketemu sama Kak Rafael.
Pas banget lagi Kak Rafael mau beli tas.
Sesuai untuk bayar tutup mulutnya Mateo.
Semoga ini terakhir kalinya Mateo malak gue.
Jangan bilang nggak ada.
Gue bener-bener dalam posisi bahaya sekarang.
Berisik banget sih.
Udah kamu tenang aja, ini saya mau transfer ke kamu 50 juta.
Bagus. Buruan lo transfer ke gua.
Kalau misalkan 1:30-an gitu?
Masih bisa nggak?
Soalnya saya mau ke bank dulu.
Kamu masih aman kan di Jogja?
Ini gue lagi rental mobil buat ke Surabaya.
Begitu lu kirim uang ke gua.
Gue langsung beli tiket ke Singapura.
Pokoknya secepatnya kamu harus keluar dari Indonesia.

Semoga hidup gue setelah ini lebih tenang.
Gak terlalu lama.
Lumayan lah ya.
Gimana kasus Roy? Ada perkembangan?
Sebenarnya ini mau gue omongin sama lo.
Karena gue sama Michi sekarang bener-bener buntu.
Kita nggak bisa akses sama sekali akunnya Roy.
Emang kalian pakai password apa sih?
Sebenarnya kita berdua, gue sama Michi itu curiga.
Roy pasti menggunakan password tanggal dia putus dengan Andin.
Cuman masalahnya udah gue coba gak bisa sama sekali.
Lo tau gak sih?
September 2016 tanggal dia putus dengan Andin.
Dia kehilangan orang yang paling dia sayang, orang yang paling dia cinta.
Dan dia nggak akan pernah bisa ngelupain tanggal tersebut.
Tapi gak bisa, udah gue coba.
Roy juga pernah bilang sama gue.
Kalau PIN ATM itu diganti sama tanggal itu.
Soalnya biasanya semua pinnya Roy itu pasti tanggal kelahiran nyokap.
Gue pernah ingat soalnya Roy ngomong kayak gitu juga.
Tapi udah dicoba?
Udah diganti gitu?
Kamu lihat, gue tunjukin.
Ini gue masukin emailnya.
Oke, sekarang passwordnya.
Lu tau gak sih?
Kalau huruf S nya gede?
S-nya besar.
Gue sama Michi udah coba semua kombinasi huruf, angka.
Gak bisa juga.
Nggak ada akses sama sekali.
Ini kalau misalkan nggak bisa pakai password.
Berarti sebelumnya pernah ada orang yang masuk ke emailnya Roy.
Dan kemungkinan besar passwordnya dirubah.
Bisa jadi sih.
Itu artinya kita nggak ada akses sama sekali untuk masuk.
Ini bener-bener berantakan berarti semuanya.
Oh iya juga ya.
bukan terus tau sih apa nih

Udah kalau gitu. Bentar, temen gue kayaknya. Oh.
Ntar gue minta bantuan dia aja kalau begitu.
Udah gue balik ya.
Ada yang pengen gue tanyain sama lo.
Cuman sebelumnya gue minta maaf.
Lo jangan tersinggung.
Ini agak pribadi.
Gue baru tahu kalau lu adopsi anak.
Aldebaran Alfahri yang gue kenal itu agak kaku sebenarnya.
Dan lo adopsi anak pasti ada alasannya.
Pasti ada tujuan.
Gue udah transfer Mateo.
Sekarang kayaknya gue harus makan deh.
Kan dari pagi gue gak nafsu makan.
Di mata orang lain, semua orang lihat lu adopsi anak.
Lo orang baik.
Cuman itu yang gue bilang tadi, Al.
Aldebaran Alfahri ngelakuin apa pun itu pasti ada alasannya.
Lo nyembunyiin sesuatu.
Gue anggap lo seperti abang gue sendiri, keluarga gue sendiri.
Lo gak usah takut.
Gue bakal jaga rahasia lu baik-baik.
Gak ada salahnya gue cerita ke Angga.
Gue adopsi anak.
Karena Rena adalah.
Gak usah teriak.
Lo mau buat satu restoran ini denger.
Itu alasan sebenarnya Aldebaran ngambil Reina dari panti.
Karena Aldebaran pikir.
Nindi yang gue buang ke panti asuhan adalah anaknya Roy dan Mbak Andin.
Gue masih gak percaya.
Itu artinya benar.
Makanya Andin dicerain sama Nino.
Andin cerai sama Nino.
Aku masih bingung.
Nino itu kan suaminya Elsa.
Dulu Andin itu nikah sama Nino.
Lalu Andin diceraiin sama Nino karena Andin masuk penjara.
Menjadi terdakwa kasus pembunuhan Roy.
Setelah kakaknya, adiknya juga.
Terus anak itu?
Waktu Andin di penjara.
Andin melahirkan di sana.
Setelah dia melahirkan.
Dia mau menitipkan anaknya ke Nino.
Nino ngerasa itu bukan anaknya.
Anak itu nggak bersalah.
Sama sekali nggak bersalah.
setelah nangis nih